Apa yang berpotensinya lebih tinggi kalau misalnya untuk kecelakaan.
Kami haturkan bela sungkawa untuk keluarga.
Baik keluarga maupun sekolah.
Mudah-mudahan ini kejadian tidak terulang lagi di waktu-waktu ke depan.
Makanya sebetulnya surat edaran yang dikeluarkan oleh Pak Gubernur kan sejalan sebetulnya.
Untuk mengantisipasi jangan sampai ini terjadi lagi.
Nah, selanjutnya kami juga dari Dinas Pendidikan akan mengeluarkan surat edaran yang langsung ke cabang dinas dan ke satuan pendidikan.
Mengikuti, memperdomani apa yang sudah dilakukan.
Nah, kemudian pada prinsipnya bukan tentang melarang gitu ya.
Tetapi bagaimana kita lebih bisa menjaga keamanannya.
Keamanan siswa, keamanan para guru.
Nah, keamanan ini ditandai dengan apa?
Salah satunya misalnya kendaraan yang digunakan harus berizin.
Harus juga dalam kondisi yang fit gitu ya.
Kemudian tempat tujuan juga harus dipertimbangkan gitu.
Jangan sampai ke tujuan-tujuan yang berpotensinya lebih tinggi kalau misalnya untuk kecelakaan misalnya gitu.
Berarti Pak, penegasan bahwa studi tour masih bisa dilaksanakan dengan ketentuan-ketentuan tersebut.
Pada prinsipnya pembelajaran di luar kelas ya.
Salah satunya itu yang dilakukan dengan study tour itu.
Karena siswa juga bisa jadi kalau misalnya di dalam kelas juga.
Dia tidak terlalu mengimplementasikan banyak misalnya gitu.
Dia bisa lebih banyak memahami dan lain sebagainya.
Nah, itu juga masih dipersilakan.
Pak, kalau untuk kegiatan studi tour tersebut ada apa surat tembusan nggak, baik itu ke
KCD ataupun langsung ke Disdik Jabar.
Ya, hari ini kami akan keluarkan surat menindaklanjuti surat edaran dari Pak Gubernur.
Karena kan itu tanggal 8 di hari terakhir liburan kemarin gitu ya.
Nah, hari ini kita keluarkan surat edaran untuk cabang dinas dan sekolah-sekolah.
Dan itu akan mengatur agak lebih detail dibandingkan dengan yang disampaikan surat edaran oleh Pak Gubernur.
Pak, ada sanksi-sanksi untuk sekolah-sekolah yang tidak memperhatikan tiga unsur tadi nggak, Pak?
Gini, kita lakukan pengawasan, kemudian kita lakukan evaluasi perkembangan dari setelah adanya ini gitu ya.
Nah, setelah itu nanti kita juga coba lihat, kita evaluasi apakah sekolah-sekolah masih.
Apakah sekolah melaksanakan sesuai surat edaran atau tidak gitu.
Nah, kita akan tindak lanjuti berbagai yang tidak mengikuti.
Bukan ketentuan ya, surat edaran yang dari Pak Gubernur tersebut.
Bentuk sanksinya sini apa, Pak?
Saya tidak berbicara dulu tentang sanksi ya, karena memang secara ketentuan itu di dalam Permendikbud 16.
Tidak diatur tentang sanksi untuk hal-hal tersebut. Gitu.
Nah, tapi kan kita harus menjaga keamanan siswa, kita harus menjaga keamanan guru.
Nah, dan kita juga harus tetap menjadikan kreasi inovasi siswa terus terasah gitu kan.
Jadi, nah ini menjaga ini semua kan kita harus lakukan.
Nah, oleh karena itu sekali lagi saya hari ini tidak berbicara tentang sanksi dulu.